Para atlet Asian Games 2018 yang beragama Islam melaksanakan sholat Idul Adha di pelataran Taman Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Bagi sebagian orang, merayakan Hari Raya Idul Adha lebih berkesan dengan keluarga.
Tapi bagi para atlet Asian Games 2018 yang beragama Islam, melaksanakan salat Id di tengah suasana pertandingan sangatlah berbeda.
Muhammad Nabil misalnya, atlet bola tangan dari Malaysia ini tetap bersuka cita.
Ia dan teman-temannya merasa suasana Idul Adha di Wisma Atlet sangat kekeluargaan, apalagi bisa berbaur dengan atlet tuan rumah.
Ini pertama kali untuk kami semua beraya jauh daripada keluarga. Jauh daripada keluarga di perantauan.
Jadi malam raya rasa agak sedih, sedih sikit.
Tapi bila pagi jumpa kawan-kawan daripada Indonesia.
So rasa tenang, rasa gembira, rasa seperti keluarga. Yeah.
Dalam khotbah Idul Adha, Khatib Syekh Hussein Jaber berpesan agar jemaah meneladani sifat Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam dalam kehidupan sehari-hari.
Kerjasama Sembatan Mas, ketemu banyak orang dari banyak negara, 45 negara, 12, sekitar 12 ribu orang.
Kesempatan emas bagi orang mukmin untuk dakwah ke jalan Allah Subhanahu wa.
Yang saya disampaikan di khutbah, akhlak.
Selama pelaksanaan Asian Games, Wisma Atlet Kemayoran dijaga ketat sekitar 700 aparat gabungan, mulai dari jajaran TNI, Polri, Dinas Perhubungan, dan Satpol PP.
Pola pengamanan ada beberapa ya. Yang pertama untuk gate control masuk.
Mungkin hanya yang punya ID pass yang bisa masuk, ID card.
Kemudian di area dalam kita melakukan patroli dengan menggunakan sepeda.
Kemudian di area luar ring 3 kita melaksanakan penjagaan perimeter, di mana dari pasukan TNI maupun BRIMOB, kemudian ada kompi anarkis yang melaksanakan patroli di area luar.
Jadi luar dalam kita jaga semua.
Indonesia Asian Games Organizing Committee atau INAS.
Gok mengatakan pihaknya memberikan fasilitas dan kenyamanan kepada para kontingen dan tamu negara untuk sholat Idul Adha di Wisma Atlet dan Masjid Istiqlal.
Arman Helmi, Jakarta.